Sikap mama ini udah aneh, Ma. Karena sebenarnya mama nggak berhak untuk melarang.
Kamila bertemu dengan papanya, Ma. Apalagi posisi Mama sekarang sebagai calon mertua. Menurut Fadil, sikap Mama ini udah berlebihan, Ma. Fadil, Mama bersikap seperti ini karena Mama tidak mau Kamila dimanfaatkan oleh keluarga.
Pak Haris, kalau kita sering-sering mengizinkan Kamila bertemu dengan mereka, nanti mereka dengan mudahnya merayu Kamila agar mendonorkan ginjalnya. Ya Allah, kenapa di saat aku sudah bisa menerima Kamila sebagai cucuku,
Kenapa Kau pisahkan kami lagi ya Allah? Kenapa?
Ma, Mila mau dibawa ke mana, Ma?
Udah nggak usah banyak tanya, Fadil. Ayo ikut Tante Mila.
Mama, jangan sakitin Kamila, Ma.
Ayo Kamila ikut Tante.
Udah ikut aja sama Tante. Ayo.
Kafa ini anak kamu, Mila. Dia ini tanggung jawab kamu.
Dia yang harus kamu pikirkan.
Bukannya Pak Haris yang sudah mencampakkan kamu, Mila.
Sebenarnya siapa sih Pak Haris?
Memangnya dia benar papa kandung kamu?
Kamu kan lihat sendiri, Mila.
Di akte kelahiran kamu tidak ada namanya Pak Haris.
Jadi apa buktinya kalau dia papa kandung
Sampai kapan sih?
Kamu mau berkorban untuk Pak Haris, Mila.
Kava ini darah daging kamu, Mila.
Dan dia membutuhkan kamu, Mila.
Tolong jangan kamu korbankan Kava dan memutuskan untuk menolong Pak Haris.
Karena Pak Haris itu tidak patut kamu tolong.
Mama jadi tambah sedih.
Kalau Kava kuat, Mama juga kuat, Kava.
Tolong bantu Mama.
lekanc rebel baptisme
Fadil, Mama.

Terakhir kalinya.
Dan Kamila sudah setuju.
Jadi nggak ada kedua atau ketiga.
Kamila mau bertemu dengan papanya, Ma.
Fadil, Kamila itu sudah janji.
Dia harus menepatinya.
Mah, menurut Fadil, sikap mama ini udah aneh, mah.
Karena sebenarnya Mama nggak berhak untuk melarang Kamila bertemu dengan papanya, Ma.
Apalagi posisi mama sekarang sebagai calon mertua.
Menurut Fadil sikap mama ini udah berlebihan, Ma.
Fadil, Mama bersikap seperti ini.
Karena Mama tidak mau Kamila dimanfaatkan oleh keluarganya Pak Haris.
Kalau kita sering-sering mengizinkan Kamila bertemu dengan mereka.
Nanti mereka dengan mudahnya merayu Kamila.
Agar mendonorkan ginjalnya.
Dan akhirnya, Kamila dengan senang hati menyumbangkan ginjalnya.
Untuk orang yang belum tentu papa kandungnya.
Apa Mama salah, Fadil?
Ma, Mama jangan bicara seperti itu, Ma.
Kalau mama nggak mau Kamila mendonorkan ginjalnya.
Fadil jamin, Ma, Kamila nggak akan melakukan itu.
Tapi Mama biarkan Kamila bertemu dengan Pak Haris malam ini ya, Ma.
Ma, Fadil juga nggak mau, Ma, Kamila mendonorkan ginjalnya.
Dan mama tenang aja.
Selama ada Fadil, Fadil nggak akan membiarkan Kamila melakukan itu.
Fadil janji Fadil akan mencegahnya kalau Fadil tahu Kamila akan melakukan itu.
tapi sekarang kamila ingin bertemu dengan pak haris ma
kamila ingin bertemu dengan pak haris
Kamila ingin bertemu dengan ayahnya.
Apa itu salah, Ma?
Mah, Fadil tahu.
Mama melarang Kamila.
Bukan semata-mata karena Mama peduli sama Kamila kan, Ma?
Tapi karena Mama mempunyai dendam pribadi dengan keluarga Pak Haris.
Ma, Kamila ingin bertemu dengan papanya.
Dan Pak Haris ingin bertemu dengan anaknya, Ma.
Jadi Fadil mohon.
Masalah mama dengan masalah Kamila.
Ini berbeda, Ma.
Tolong jangan Mama campurkan.
Dan benar kata Bu Laras, Ma.
Mama nggak bisa mematahkan tali silaturahmi ini, Ma.
Karena bagaimanapun juga, mereka itu adalah pasangan ayah dan anak.
Dan gak ada yang bisa memisahkan mereka kecuali Tuhan, Ma.
Dan sekarang coba Mama posisikan diri Mama dengan Kamila, Ma.
Mama juga pernah kehilangan Taufan kan, Ma?
Hubungan keluarga antara ibu dan anak sempat terputus.
Dan Mama masih ingatkan perasaan sedih itu, Ma.
Itu juga yang dirasakan Kamila sekarang, Ma.
Jadi Fadil mohon.
Tolong Mama bersikap sedikit lebih bijak kepada Kamila, Ma.
Bentar lagi Kamila datang.
Kamu yang tenang ya, Riz.
Alena, eyang kamu ke mana ya?
Kok belum datang-datang juga?
Katanya mau jemput Kamila.
Mungkin Kamilanya nggak mau kali, Tante.
Kamila nggak mungkin nolak diajak ketemu sama papanya.
Tadi malam aja Kamila semalaman di sini.
Mungkin karena apa, Tante?
Tante mau bilang kalau Kamila nggak bisa datang ke sini gara-gara dilarang sama Tante Ambar.
Bukan itu sih maksud Tante, Alena.
Tapi kita harus ngerti posisinya Kamila.
Kamila itu kan sekarang tinggal di rumah keluarganya Fadil.
Terus keluarganya Fadil kan juga sudah banyak membantu dan menolong Kamila.
Di saat Kamila terpuruk pun.
Keluarga Fadil selalu ada buat Kamila.
Dan mereka sudah menganggap Kamila itu sebagai keluarganya sendiri.
Mungkin karena itu, Kamila nggak bisa sembarangan bertindak.
Terutama sama Bu Ambar.
Karena Bu Ambar sudah menganggap Kamila itu seperti anaknya sendiri.
Jadi Tante Ambar pikir karena dia telah menolong dan menampung Kamila di rumahnya,
Dia berhak segalanya atas Kamila.
Sampai memungkiri ayah kandungnya sendiri.
Kalau memang seperti itu, artinya Tante Ambar nggak punya perasaan.
Dan semua perbuatan baiknya sama Kamila itu pamrih, gak tulus.
Eyang duduk dulu ya.
Ibu sakit hati.
Sakit hati kenapa, Bu?
Tante Ambar, ini semua Tante Ambar, Eyang.
Tadi Eyang ke rumah Bu Ambar.
Yang mau mengajak Kamila melihat Papa.
Eyang nggak berhasil ngajak Kamila, tapi malah diusir.
Kan udah pernah bilang sama Eyang.
Eyang tuh kayak nggak tahu sifatnya Tante Ambar.
Dia itu cuma mau menang sendiri.
Dia selalu merasa kalau dirinya dia adalah orang yang paling benar.
Kamu jangan memperkeruh suasana ya, sayang ya.
Tante nggak usah ngebela Kamila lagi, Tante.
Udah jelas-jelas Kamila itu membela Tante Ambar.
Dan Tante tahu sendiri kan, kalau Tante Ambar itu membenci keluarga Alena, Tante.
Nggak usah diperpanjang lagi.
Kita nggak usah mengharap Kamila akan datang ke sini.
Karena itu gak mungkin.
Apalagi sampai mengharapkan donor ginjal dari Kamila.
Itu sudah gak mungkin.
Karena Kamila sudah memilih keluarga itu.
Dan membuang kita sebagai keluarga aslinya.
Dia nggak butuh lagi sama kita.
Kita nggak boleh nyerah.
Kita harus tetap usaha.
Ini semua demi Papi, Eyang.
Ini semua demi Papi, Eyang.
Kita nggak boleh nyerah.
Kita nggak boleh nyerah, Eyang.
Sepertinya kita harus kasih Kamila waktu.
Kamila nggak mungkin mutusin sendiri.
Kamila harus bicara dulu sama Fadil.
Karena Fadil itu kan calon suaminya.
Terus Fadil juga harus membicarakan ini sama keluarganya. Ayo, Mila.
Kak Fadil udah dapet izin.
Barusan mau izin Gita pergi.
Kok bisa Tante Ambar kasih izin, Kak?
Bukannya Tante Ambar akan marah sama Mila.
Kalau Tante Ambar tahu Kamila akan ketemu sama Papa.
Tapi izinnya cuma untuk menjenguk Pak Haris.
Bukan untuk mendonorkan ginjal kamu.
Aku minta satu hal.
Kamu gak akan berpikir untuk mendonorkan ginjal kamu.
Karena kali ini Mama mengizinkan kita cuma untuk menjenguk Pak Haris.